Pelaku pasar menyambut baik rilis lembaga pemeringkat Fitch Ratings yang menaikkan Indonesia dari level triple B minus menjadi triple B yang dirilis pekan lalu.
Dilansir cnnindonesia.com, kenaikan peringkat utang oleh Fitch berpeluang menurunkan imbal hasil obligasi pemerintah ataupun korporasi dalam jangka pendek.
Dan dapat dimanfaatkan oleh pemerintah ataupun korporasi untuk mencari pendanaan pada awal tahun.
Para pelaku pasar melihat kenaikan peringkat utang Indonesia menjadi triple B menjadikan Indonesia negara yang layak investasi.
Tahun depan pemerintah menargetkan pembiayaan utang Rp333,2 triliun.
Rencana utang terdiri atas pembiayaan SBN neto 414,5 triliun rupiah dan pemberian pinjaman neto minus 15,3 triliun.